Seorang pria tertangkap basah saat mencuri sepeda motor di sebuah konter ponsel di Klaten, Jawa Tengah.
Aksi pelaku gagal lantaran tidak bisa menghidupkan mesin motor hingga aksinya diketahui oleh korban.
Seperti inilah video rekaman kamera pemantau detik-detik saat pelaku tertangkap basah ketika mencuri sebuah sepeda motor.
Di sebuah konter ponsel di Desa Gombang, Kecamatan Cawas, Klaten, Jawa Tengah pada Kamis petang.
Dalam video rekaman kamera pemantau yang sempat viral di sejumlah media sosial tersebut.
Tampak pelaku beraksi seorang diri, kemudian berjalan mendekati sepeda motor milik korban yang kuncinya masih terpasang.
Pelaku kemudian berusaha kabur sambil membawa sepeda motor curian tersebut.
Namun naas, mesin sepeda motor gagal dihidupkan.
Sehingga aksi pelaku diketahui korban.
Karena panik, pelaku kemudian langsung menjatuhkan sepeda motor lalu kabur melarikan diri.
Korban sementara duduk di depan etalase penjualan dengan satu karyawannya.
Nah, tersangka ini jalan di depannya, melihat kunci motor masih nempel.
Pertimbangan dari tersangka, jaraknya begitu
Dekat dengan motor mungkin lebih cepat larinya, apalagi kunci masih tergantung.
Ternyata korban pun dengan sigap langsung mengejar si tersangka.
Tersangka belum sempat membawa kabur motornya, namun sudah beranjak atau keluar dari tempat parkiran kurang lebih sekitar 2 meter.
Kenapa? Ini mau lahiran kurang biaya, Pak. Oh. Kenapa kok langsung ke tempat motor itu?
Terus kelihatan ada motor cumental, terpaksa itu saya ambil.